Buntut seorang wanita yang sempat dinyatakan hilang di Bandara Kuala Namu, Sumatera Utara.
Namun akhirnya ditemukan telah tewas membusuk di bawah lift bandara.
Ditjen Perhubungan Udara memberikan surat teguran pada manajemen Bandara Kuala Namu.
Aisyah Sinta Dewi Hasibuan, 38 tahun ini dinyatakan hilang sejak 24 April lalu.
Dikutip dari cnnindonesia.com, awalnya saat di lift untuk menuju lantai yang diinginkan,
Ia diduga tak sadar jika pintu lift ada dua, di mana yang ada di belakang Aisyah lah yang terbuka.
Sedangkan pintu lift yang berada tepat di depannya justru tertutup.
Aisyah panik sembari menelepon seseorang.
Saat pintu lift di depannya terbuka, ia langsung melangkah.
Padahal posisi lift belum berada di lantai yang semestinya.
Aisyah pun akhirnya terjatuh tanpa ada yang melihatnya.
3 hari kemudian, tepatnya tanggal 27 April.
Jenazahnya ditemukan karena sempat tercium aroma tak sedap di sekitar lokasi lift.
Sementara kepada Detikcom, Ditjen Perhubungan Udara meminta pihak bandara.
Untuk lebih meningkatkan aspek keselamatan, keamanan, dan kenyamanan di bandara.